Kita beralih ke informasi lainnya, lebih dari 30 jenis produk resmi souvenir atau merchandise Piala Dunia U17.
Mulai dari topi, t-shirt hingga maskot Bacuya akan mulai dipasarkan.
Official merchandise resmi FIFA U17 World Cup Juaraga dengan lebih dari 30 jenis produk mulai dipasarkan pekan depan.
Selain di toko offline, merchandise ini juga bisa didapatkan di semua stadion tempat pertandingan berlangsung.
Sebagai pemegang lisensi merchandise resmi FIFA U17 World Cup, Juaraga memastikan semua produk merchandise resmi.
Sedangkan untuk material yang harus diimpor merupakan komponen untuk memastikan keaslian dari lisensi dari FIFA.
Seperti hologram dan juga material eksklusif lainnya sehingga keaslian produk tetap terjamin. Tapi kita juga ada.
Special product seperti ada shawl, kita ada bacuya si maskotnya.
Yang di mana kebanyakan produk tersebut dibuat oleh partner-partner UKM kami.
Online akan ada di juaragastore.id, bisa di toko-toko atau tempat-tempat yang tadi saya sudah sebutkan.
Dan bisa didapatkan juga di stadium nanti.
Ada 4 stadium, ada di JIS, ada di Bandung Jalak Harupat, ada di Bung Tomo, dan ada di Solo Stadion Manahan.